Atau aku akan membunuh ibumu.
Cepat kau serahkan bola matamu.
atau aku akan mati
Yang sudah dititipkan kepadaku.
Kamu tidak berhak memilikinya.
Tidak, aku berhak memilikinya.
Karena Rangga Soka telah menitipkan mata ini kepadaku.
Sebagai amanah, mata ini harus kugunakan dengan sebaik mungkin.
Untuk kebaikan.
Aku akan menjaganya.
Apa pun yang terjadi, aku tidak akan merelakan mata ini kepada kalian.
Untuk berbuat jahat.
Aku membawa pesan dari ayahandaku.
Agar kau menemuinya di Bukit Cangkuk.
Dia ingin menukar tawanan.
Dengan satu wanita bercadar yang kau cari selama ini.
Tidak berdaya melawanku.
Kau tidak akan pernah mendapatkan.
Perempuan yang kau cari selama
dia akan menjadi para pengkhianat engkau
Surawisesa. Aku.
Terpaksa menerima tantangan.
Aku akan temui.

Katakan, di mana ibundaku?
Apa yang kalian lakukan terhadap ibundaku?
Atau aku akan membunuh ibumu.
Cepat kau serahkan bola matamu.
Atau ibundamu akan mati.
Kalau begitu, aku akan menyuruh anak buahku untuk membunuh ibumu.
Baiklah, aku akan menyerahkan mata ini kepada kalian.
Tapi lepaskanlah ibundaku.
Akhirnya sekarang aku mendapatkan bola mata.
Hamba mempunyai satu permintaan.
Tolong tutupi wajah hamba menggunakan cadar hitam.
Kenapa harus seperti itu?
Agar jika hamba dapat membunuh Kuncung Hitam.
Kelak murid-muridnya tetap tidak mengenali hamba.
Dan tidak akan mendendam serta memburu hamba.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Sebelumnya, hamba sangat yakin.
Kalau kuncung hitam pasti tidak akan pernah berani untuk menyerang hamba.
Sebaliknya, kuncung hitam pasti akan terus menyerangmu.
Karena kuncung hitam itu takut akan ramalan Dewata.
Untuk itu hamba mohon agar Gusti Prabu dapat memancing kuncung hitam untuk ke arah hamba.
Supaya hamba mempunyai kesempatan untuk menyerangnya.
Bersiasat. Namun aku harus semakin waspada.
Firasatku, aku belum tahu pasti apa tujuan.
Aku terima tantanganmu, Siliwangi.
Aku bawa kedua putra putrimu.
Serahkan perempuan bercadar itu.
Yakinkan di lengan kanannya ada tanda bulan sabit.
Aku ingin tahu.
Apakah mereka berdua?
Benar, putra putriku.
Buka penutup muka mereka.
Kalian benar-benar licik.
Serang!
kedai yang menangis
kedai yang menangis
kedai yang menangis
kedai yang menangis
kedai yang menangis
kedai yang menangis
Aku
kedai yang menangis
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
kedai yang menangis
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
kedai yang menangis
Aku akan menang.
Pada malam Sukra bulan Srawana.
Aku selalu merasakan.
Seperti yang kurasakan.
Kenapa badanmu menggigil seperti ini?